Lebaran di Hari Raya Idul Fitri, tempat wisata Pantai Anyer di Serang, Banten kembali dipadati wisatawan.
Jalur menuju pantai juga padat kendaraan.
Seperti inilah, saudara, kondisi ratusan kendaraan pribadi yang terjebak kemacetan.
Di sepanjang jalur menuju Pantai Anyer, Serang, Banten.
Tepatnya di kawasan industri Ciwandan, Kota Cilegon, Banten.
Di hari libur Lebaran, Pantai Anyer, Serang, Banten kembali padat.
Ribuan wisatawan memadati pesisir Pantai Anyer.
Selain pantai yang bersih, pengunjung mengaku memilih Anyer karena jaraknya yang dekat.
Berlibur aja sih ke pantai Pasir Putih ini dengan keluarga.
Mengisi liburan lah, akhir apa liburan Lebaran.
Kondisi pantai cukup ramai ya, cukup ramai.
Ramai pengunjung, terus jalanan juga tadi sempat agak macet juga.
Tapi ya nggak begitu ramai banget, masih ada tempat buat kita main-main pasir segala, berenang.